Sempat mengizinkan masyarakat tidak menggunakan masker saat berada di luar ruangan pada pertengahan Mei 2022 karena saat itu kasus COVID-19 dianggap melandai. Namun melihat data beberapa hari terakhir, Presiden
Akhirnya kembali mengimbau penggunaan masker di dalam dan juga luar ruangan. Bagaimana
Sebetulnya perkembangan kasus COVID-19 yang kembali memicu aturan ini? Bergabung bersama kami Alexander Ginting,
Bidang Darurat Satgas COVID-19. Pak Alex, selamat malam. Selamat malam, salam sehat. Salam sehat. Pak Alex, melihat kasus aktif yang merangkak naik dalam beberapa hari terakhir,
Saat ini sebetulnya positivity rate, rasio kasus positif COVID-19 ada di angka berapa?
Jadi pada saat ini kalau kita lihat 6 hari terakhir ini,
Bahwa kasus itu dilaporkan lebih 2.000 per hari.
Dan kemudian kasus aktif itu lebih kurang 20.300-an orang.
Ini yang sekarang sudah dilaporkan.
Sehingga artinya terjadi kenaikan kasus harian maupun kasus aktif.
Dan ini juga diiringi dengan kenaikan positivity rate.
Oleh karena itu, pemerintah selalu mengatakan dinamika COVID-19.
Selalu dinamikanya adalah injak rem atau injak gas.
Jadi dalam hal ini tentu dinamika ini tentu harus kita menyesuaikan.
Oleh karena itu dalam rangka penanggulangan COVID ini,
Agar penularannya tidak semakin masif.
Kendatipun kita sudah divaksinasi.
Kita harus menerapkan protokol kesehatan.
Yang paling penting adalah masker.
Mau di ruang terbuka, di ruang tertutup.
Kalau itu kerumunan, kalau ada orang lain kita harus pakai masker.
Kalau kita bergejala, upayakan.
Jangan keluar rumah.
Dan kalau gejalanya tidak sembuh juga kita memeriksakan diri.
Masyarakat sudah harus khawatirkah dengan perkembangan COVID-19 di Indonesia saat ini?
Jadi dengan perkembangan 6 hari ini artinya kita sudah di atas 20.000 kasus aktif.
Baik yang dirawat maupun yang di rumah.
Hanya bedanya dengan Juli 2021, banyak yang dirawat di rumah sakit.
Tapi kali ini tidak.
Penularannya yang banyak.
Oleh karena itu, kendatipun penularan banyak, tetap harus kita cegah.
Karena dia terus menular, maka itu akan memberikan mutasi-mutasi baru.
Di situ problemnya.
Oleh karena itu kita tidak boleh memberikan kesempatan kepada virus ini menular ke orang lain.
Karena kalau dia menular, dia berkembang biak.
Sekaligus juga dia bermutasi.
Bisa saja mutasinya nanti dia lebih buruk.
Oleh karena itu,
Kita harus menjaga ini dengan menerapkan protokol kesehatan.
Kalau kita keluar rumah, kita menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Kalau kita punya komorbid, kita berobat ke rumah sakit ataupun ke puskesmas.
Jadi masker ini menjadi salah satu kewajiban kita untuk kita gunakan.
Pak Alex, sebelumnya pertengahan Mei 2022 Presiden pemerintah mengimbau masyarakat.
Atau mengizinkan masyarakat membuka masker di luar ruangan.
Kemudian angka kembali meningkat hanya dalam waktu.
Hanya sekitar kurang dari 3 bulan.
Satgas apakah sebelumnya tidak memprediksi hal ini akan ada mutasi varian?
Sehingga pelonggaran masker sempat diizinkan?
Ya, jadi pelonggaran itu tentu dinamika kita dalam rangka memasuki transisi.
Jadi masyarakat juga harus dilatih, dididik bagaimana dia bisa tetap waspada.
Mempunyai self assessment dikala sudah terkendali dan terjadi pelandaian.
Tetapi apa yang terjadi?
Di dalam 5 bulan ini kita sudah dua jenis Omikron yang sudah kita lewati.
Satu yang BA1, BA2 di saat Januari, Februari.
Kemudian sekarang BA4, BA5.
Tentu varian ini terjadi karena ada virus strain baru.
Karena ada penularan.
Bisa datang dari luar, bisa juga mutasi yang ada di dalam transmisi di dalam negeri.
Oleh karena itu, yang disampaikan oleh Bapak Presiden pada saat itu adalah.
Bagi mereka yang di ruang terbuka.
Tidak ada kerumunan, mereka lepas masker.
Di ruang terbuka tidak ada komorbid, tidak bergejala, boleh lepas masker.
Tetapi kalau dia masuk ke terminal, masuk ke kereta api atau KRL, ya tetap memakai masker.
Jadi ini harus tidak boleh disalah terjemahkan.
Selagi status pandemi belum dicabut, berarti virus masih menular di masyarakat.
Yang berbeda itu adalah positivity rate-nya.
Yang berbeda itu adalah tingkat penularannya.
Tapi kalau dia masih pandemi, artinya masih ada penularan.
Virus itu masih ada di sekitar kita.
Oleh karena itu, penegakan protokol kesehatan harus.
Dan yang kedua, kejarlah booster.
Jadi bagi kita yang sudah vaksinasi, kita harus melaksanakan booster.
Oke, melihat data terakhir yang fluktuatif di angka 1.000 sampai dengan 2.000, Pak Alex.
Realitanya sebagian besar masyarakat baru saja melaksanakan hari raya.
Termasuk beribadah, ada juga yang bepergian bersama.
Angka ini kemungkinan akan lebih tinggi dalam beberapa pekan ke depan?
Ya, jadi memang sesuai dengan pengalaman kita di tahun lalu juga.
Setiap libur panjang, setiap ada kita kerumunan.
Dan terlebih ada varian baru, selalu terjadi pelonjakan kasus.
Kita ingat di bulan 5 masuk Delta.
Kemudian Desember 2021 masuk Omikron BA1, B2.
Kemudian sekarang dengan BA4.
Jadi artinya setiap varian baru itu selalu memacu kenaikan kasus.
Nah, salah satu upaya kita untuk mencegah ini.
Supaya tidak terjadi perburukan, tentu imunitasnya ditingkatkan.
Dengan apa? Tentu dengan vaksinasi.
Bagi mereka yang sudah vaksinasi lengkap, 1 dan 2 harus booster.
Dan kemudian kendati pun sudah booster,
Kendatipun sudah vaksinasi lengkap, harus mengenakan masker.
Harus menjaga jarak, harus cuci tangan.
Dan khususnya juga bagi mereka yang komorbid, bagi mereka yang lansia.
Tetap harus mengobati komorbidnya.
Puskesmas itu terbuka, RSUD sudah siap untuk mengobati penyakit-penyakit yang bukan COVID.
Karena apa? Karena kalau dia komorbidnya tidak terkontrol,
Kendatipun sudah vaksinasi, dia terinfeksi, ini akan membuat terjadi perburukan.
Oke, ada kebijakan yang akan berlaku pekan depan wajib booster untuk memasuki atau mengakses seluruh ruang publik.
Kemudian menggunakan lagi masker di tempat umum, di dalam maupun di luar ruangan.
Melihat ini, kita tahu juga sejumlah kota besar terpantau cukup tajam kenaikannya.
Tapi level PPKM-nya nggak berubah nih Pak Alex.
Apakah cukup dengan tadi hanya imbauan masker dan juga wajib booster?
Ya, jadi level PPKM itu kan dinilai dari indikator laju penularan.
Kemudian indikator kapasitas respons.
Jadi yang terjadi saat ini adalah kasus konfirmasinya naik, tapi perawatan rumah sakitnya itu minimal.
Kemudian kematiannya juga kecil.
Berbeda pada saat Juli 2021, kasus konfirmasinya tinggi, perawatannya tinggi, kematian juga tinggi.
Sehingga akhirnya kita PPKM level 4 ataupun PPKM darurat.
Sekarang ini kita masih di level 1, karena yang ada terjadi itu adalah di kasus konfirmasi.
Oleh karena itu memang ini yang harus kita pertahankan.
Dengan mengejar vaksinasi, dengan mengejar booster.
Maka angka perawatan rumah sakit bisa kita tekan, dan khususnya juga untuk angka kematian.
Tapi catatan juga bagi mereka yang comorbid, bagi mereka yang lansia.
Harus juga mengkontrol penyakit penyertanya.
Dan kemudian bagi mereka yang bergejala, jangan keluar rumah.
Dan kita yang sehat beraktivitas, pergunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Ini yang menjadi tipsnya.
Apa selanjutnya yang perlu dipahami oleh masyarakat?
Mengingat tadi PPKM-nya level 1, pembatasannya masih dianggap normal atau seperti biasanya.
Aktivitas harus tetap berjalan.
Work from home juga sekarang makin sedikit possibility-nya.
Sementara angka kasus COVID-19 cukup besar.
Ya, jadi yang perlu dibangun sekarang adalah kendatipun ada pelonggaran di dalam syarat perjalanan.
Dengan hanya menggunakan vaksinasi, tetapi kewaspadaan itu harus tetap ada.
Memang dia tidak membawa kita ke rumah sakit, virus yang sekarang ini.
Tidak meningkatkan angka mortalitas.
Tetapi penularannya cukup tinggi.
Kalau penularan yang cukup tinggi, artinya infeksinya juga bisa menyebar ke mana-mana.
Kita belum tahu kalau dalam jangka panjang dampaknya bagaimana, kita belum tahu.
Oleh karena itu, kita harus tetap waspada.
Dan kemudian setiap masyarakat harus bisa punya self assessment.
Dia sudah harus bisa menyatakan kepada dirinya, kalau saya keluar rumah saya mempunyai masker, saya mempunyai.
Sanitizer, saya menjaga jarak.
Dan kalau saya bergejala, saya tidak keluar rumah.
Kalau saya bergejala, saya berani bilang kepada atasan saya di kantor, saya di rumah karena saya bergejala dan saya memeriksakan diri.
Ini yang harus dibangun di masyarakat.
Dan ini harus kita persiapkan masyarakat.
Karena kita akan masuk ke dalam satu transisi dan kemudian satu ketika juga kita masuk juga ke dalam satu situasi endemi.
Endemi bukan berarti virus tidak ada, tetap ada virus.
Hanya persoalannya bagaimana kita sudah siap dan bagaimana kita punya kewaspadaan yang tinggi untuk mengetahui bagaimana resiko yang sakit ini bisa kita cegah.
Jadi ini yang harus perlu dibangun untuk di setiap lini masyarakat, baik di desa, di kota, maupun juga di daerah lainnya.
Oke, Pak Alex, terakhir jika nantinya ke depannya dalam waktu dekat kita harapkan kasus COVID-19 angkanya terkendali.
Artinya kebijakan untuk wajib masker di luar ruangan bisa kembali dicabut begitu ya oleh pemerintah?
Ya, jadi pemerintah tetap mengaktifkan tim surveillance, kemudian tetap melihat genome whole sequencing.
Kita harus lihat kalau ada orang sakit, COVID-nya positif, dia termasuk varian mana. Ini terus dikerjakan.
Tapi tetap saja, kalau ada yang bergejala, ada yang kontak, maka ini kita harus lebih hati-hati.
Jadi prinsip kehati-hatian ini penting, kecuali status pandemi sudah dicabut.
Oke, artinya balik lagi kepada kesadaran diri masyarakat masing-masing, melihat sekitar penggunaan masker diwajibkan, harus bisa menjaga protokol kesehatan di mana pun mereka berada begitu ya.
Pak Alex, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami. Alexander Ginting, Kepala Sub Bidang Dukungan Kesehatan Bidang Darurat Satgas COVID-19. Salam sehat, Pak Alex.